Dengan yang kontak fisik pun itu kami masing-masing para atlet saling menjaga.
Jadi bukan hanya menjaga diri sendiri, tapi kita juga menjaga yang lain.
Jadi kita juga rutin menjalankan tes antigen.
Lalu juga kita benar-benar dijaga, tidak boleh ke mana-mana.
Dan benar apa kata Bapak Menpora bahwa kita di sini saling kerjasama.
Saling membantu untuk menjaga kesehatan dan melancarkan pertandingan ini.
Dan jadi menurut saya untuk walaupun sedang pandemi dan pertandingan kontak fisik,
Menurut saya semua sudah dijaga dengan aman.
Dan puji Tuhan setelah semua selesai, di cabang olahraga wushu semua aman.